Sementara itu di Bandung, Jawa Barat, sejumlah perusahaan mobil travel dengan rute Bandung-Jakarta.
Kembali beroperasi mengangkut penumpang setelah pemerintah pusat.
Melalui Menteri Perhubungan memberikan kelonggaran kepada sejumlah pengusaha transportasi publik untuk beroperasi.
Meski begitu, agar bisa mengantar penumpang sampai tujuan,
Manajemen perusahaan travel memberikan sejumlah persyaratan kepada para calon penumpang.
Di antaranya, calon penumpang harus membawa kartu tanda penduduk, surat tugas, surat keterangan sehat atau bebas COVID,
Dan surat izin keluar masuk Jakarta.
Pihak perusahaan travel tidak menerima calon penumpang yang tidak membawa dokumen lengkap, khususnya surat tugas.
Penumpang yang hanya membawa surat tugas masih diperbolehkan memesan tiket dan berangkat ke Jakarta.
Dengan catatan tidak ada refund jika armada travel diputar balik kembali ke
sementara beberapa penumpang yang tidak menerima calon penumpang
Penumpang yang hanya mengandalkan surat tugas berharap ada kelonggaran di titik pemeriksaan dan lolos sampai tujuan. Tim Liputan, CNN Indonesia.